Setelah menikah sama Raja.
Baru aku akan tunjukkan ke raja dan semua orang kalau aku udah sembuh.
Clara.
Ya Putri, ya.
Aku. Lara, kamu udah meninggal.
Gue udah capek, Putri. Gue
Semua ini berkat Putri.
Ya, aku jadi bisa lari, bisa jalan lagi.
Lo udah sembuh?
Kaki gue udah sembuh, Diego.
Ya elah, lu ngapain sembuh?
Seharusnya lo tuh lumpuh aja.
Biar lo tuh bisa dapetin Raja.
Clara, Clara, lu masih gini, gue kasih tau ya.
Kalau lo lumpuh, lo bisa dapetin simpatinya raja, ngerti?
Sekarang gini, coba lo pikir deh.
Putri itu udah gak ada, Putri udah meninggal.
Jadi sekarang tuh udah waktunya lo dapetin si Raja.
Iya juga sih.
Lo bisa jaga rahasia tentang semua ini kan?
Lo tenang aja.
Gue tuh bukan tipe orang yang mau tahu urusan orang lain.
Jadi lo mau bohong sama siapa kek, gue bodo amat.
Gue gak peduli.
Ayo dong, semangat dapetin Raja.
Setelah menikah sama Raja.
Baru aku akan tunjukkan ke raja dan semua orang kalau aku udah sembuh.
Masih ada 2 jam lagi.
Cukup lah untuk ngebebasin Putri dari kuburan ntar.
Putri nggak boleh pergi.
Putri, kamu nggak boleh pergi. Sabda.
Lepas gue, Wan.
Lu pikir cuma lu doang kehilangan Putri, hah?
Kita semua kehilangan Putri.
Putri, salah aku Putri.
Supaya Putri itu tenang di sana.
Ini semua salah aku, Putri.
Enggak, Om. Putri nggak boleh pergi, Om.
Om, Putri nggak boleh pergi, Om.
Kamu harus ikhlas.
Putri, aku minta maaf. Putri.